Yaudah gini deh.
Ya udah sana berlutut di bawah mobil.
Galak banget sih.
Tentang Cafe Alamanda.
Gue mau jalan sama temen-temen gue.
Beneran deh ya nih orang.
Kenapa gak dibales sih?
Lo kenapa, Lan?
Gue mau ngajak lo makan siang.
Buat nebus kesalahan.
Pasti dari Roman.
Gak bisa, udah ada janji.
Rese. Jangan-jangan janji sama Roman lagi.
Anak-anak, pelajaran sudah selesai. Kalian silahkan pulang.
Wulan pasti marah gara-gara gue gak bales WA-nya.
Gue langsung temuin dia aja deh.
Kita mau pergi nih.
Mau ikut gak?
Ke ATM yang kemarin, Man.
Gue yakin nih ya, pelakunya masih berkeliaran.
Makan surabi sambil ngelas. Hati Bobby belum ikhlas.
Lu kan kembaran gue satu-satunya nih yang paling bisa ngerti kegelisahan gue.
Gue pengen lu ikut andil dalam kita mencari pelaku ini.
Ayolah, demi persahabatan.
Si Sam sama si Carlo udah ikut.
Kita bantu dia.
Makan kedongdong sama si Maman.
Ya udah pokoknya intinya ayo ikutlah demi persahabatan kita, Man.
Yaudah deh.
Tapi gue mau ke toilet dulu ya.
Heran hobi banget nih orang beser.
Kebangetan nih si Bobby. Gue dicuekin. Ikut-ikutan si Samuel aja sih dia.
Makan kedondong di Bogor. Cakep. Capek.
Darren, kamu yang sabar ya.
Aku yakin kok Bobby orangnya baik.
Dia cuma butuh waktu aja buat terima kenyataan.
Kamu yang sabar ya.
Roman tuh kenapa sih?
Dari semalam dia tuh resek banget.
Gue telepon gak diangkat.
Gue WhatsApp gak dibales.
Dan sekarang WhatsAppnya malah gak aktif.
Kenapa sih tuh orang?
Punya pacar tapi kayak gak punya pacar.
Sebenernya gue ini pacarnya Roman apa bukan sih?
Gue Roman Arbani.
Yang namanya pacar itu kalau ditelepon diangkat.
Dan kalau di WhatsApp dibales.
Yaudah gini deh.
Yaudah sana berlutut di bawah mobil.
Ih, galak banget sih.
Tentang Cafe Alamanda.
Gue mau jalan sama temen-temen gue.
Ya sama temen-temen lah.
Kok jadi bawa-bawa Karin?
Gue itu perginya sama BKS, nggak pakai K.
Siapa lagi tuh?
Gak pakai Karin.
Lo hati-hati ya nanti di jalan.
Gue telepon aja gak pernah diangkat.
Gue ada sesuatu buat lo.
Gue bikinnya kemarin.
Sampai kapan sih kita berkebun gini mulu?
Jijik, tangan gue kotor semua.
Sama Susan gue juga.
Capek.
Lagi.
Tuh kan kuku gue. Ih.
Oke, kalau gitu gue duluan ya.
Kenapa sih, Bel?
Roman turun dari mobilnya Wulan, Susan.
Roman turun dari mobilnya Wulan.
Apaan sih?
Gue takut deh.
Gue takut nanti kalau Roman sama Wulan jadian gimana?
Kok mereka deket sih sekarang?
Kenapa lo yang takut?
Harusnya kan gue yang takut.
Maksudnya gue, Bel, gue tuh khawatir takutnya lo gak ada kesempatan sama Roman gitu maksudnya, Bel.
Gue gak akan biarin Roman pacaran sama.
Wulan.
Saat kulihat matahari terbenam.
Muncullah bulan yang menawan.
Dan bintang yang rupawan.